peristiwa itu diantaranya peristiwa seribu sembilan ratus enam puluh lima seribu sembilan ratus enam puluh enam peristiwa penghilangan orang secara paksa pada seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Ya, akhir-akhir ini masyarakat dihebohkan dengan fenomena NFT.
Abah unggul di lapangan, Abah merasa bangga.
Sebelum air bah itu datang dan melenyapkan mereka semua.
Jadi Paling Sport ini adalah media yang kesekian.
Sepenuhnya di atas batu karang yang teguh.
Yang penting ke depan langkah ini tugas yang berat saya harus lakukan.
Itu kalau weekend itu kita bisa nonstop, Kak.
Agak lama sih tadi sih, sekitar 15-20 menit.
Tapi juga bisa melihat dan memahami proses perawatannya. Novanaya Antaka.
Berhadapan, konon katanya kan.